Kasus penjualan bayi dengan modus adopsi di Klaten, Jawa Tengah.
Terus dikembangkan kepolisian Resor Klaten.
Dari hasil pemeriksaan dan pengakuan tersangka didapati fakta baru.
Tersangka L mengaku sudah melakukan aksinya sebanyak 3 kali.
Satu kali berhasil menjual bayi seharga 13 juta di Kabupaten Demak.
Sementara dua kali aksinya di Klaten, Jawa Tengah, gagal.
Satu di antaranya karena pembeli membatalkan transaksi.
Karena bayi sudah berumur lebih dari 1 tahun.
Polres Klaten masih terus mengembangkan kasus ini.
Dengan berkoordinasi dengan Polres lainnya.
Untuk pengakuan awal dari tersangka L mengaku bahwa dua kali melakukan jual beli. Tetapi ketika kita kembangkan lagi, ternyata ada fakta baru bahwa tersangka L sudah melakukan tiga kali. Yang pertama terjual, yang kedua tidak jadi dijual oleh tersangka L karena umur bayi tersebut sudah lebih dari 1 tahun.
Dan yang ketiga kita gagalkan dari Polres Klaten.
Sebelumnya jajaran Polres Klaten menggelar operasi cipta kondisi dan mendapati tersangka L.
Warga Kecamatan Karangdowo menginap di hotel bersama seorang bayi pada Selasa 10 Januari lalu.
Setelah diperiksa kartu identitas tersangka dan surat keterangan lahir bayi,
Merasa janggal, unit PPA Satreskrim Polres Klaten langsung mengamankan tersangka.
Tersangka mengaku bayi perempuan tersebut akan dijual kepada seseorang.
Tersangka kini dijerat Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman paling singkat 3 tahun penjara.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.